Beralih ke informasi olahraga, Indonesia harus mengubur mimpinya untuk dapat meraih medali emas SEA Games 2017 setelah dikalahkan Malaysia 1-0 di babak semifinal.
Bermain di Stadion Shah Alam, Indonesia tampil dengan penguasaan bola yang lebih baik dibanding tim Harimau Malaya.
Namun gol kemenangan Malaysia pada menit ke-86 yang dicetak Tanabalan memupuskan harapan Indonesia untuk bisa meraih emas SEA Games.
Kekalahan ini semakin memperpanjang rentetan buruk timnas Indonesia di cabang sepak bola, ajang olahraga terbesar di Asia Tenggara ini.
Dengan hasil ini Malaysia akan bertemu Thailand di babak final.
Sebelumnya Thailand berhasil maju ke babak final setelah mengalahkan Myanmar 1-0.
Gol kemenangan Thailand dicetak striker Shanrop Sampaodi melalui sundulan kepala memanfaatkan umpan lambung di sisi kanan pertahanan Myanmar pada injury time babak kedua.
Dengan kemenangan ini, Thailand menorehkan prestasi dengan berhasil melaju ke babak final SEA Games sebanyak tiga kali secara beruntun, yaitu pada tahun 2013, 2015, dan 2016.